TNI Angkatan Udara akan mengganti kerusakan rumah warga akibat jatuhnya pesawat Hawk 209 di Desa Pandau Jaya, Kecamatan Siak Hulu, Kampar, Riau.
Setidaknya dua rumah mengalami rusak berat dan satu rumah rusak ringan.
TNI Angkatan Udara meminta maaf kepada warga yang rumahnya rusak akibat tertimpa jet tempur Hawk 209 di Perumahan Mutiara, Desa Kubang Jaya, Kecamatan Siak Hulu, Kabupaten Kampar Riau.
TNI Angkatan Udara menyatakan akan bertanggung jawab dan mengganti kerugian yang ditimbulkan.
Akibat insiden tersebut, perangkat Desa Kubang Jaya mencatat setidaknya ada 3 rumah mengalami kerusakan karena pesawat jatuh.
Dua rumah rusak berat dan satu rumah hanya rusak ringan akibat tertimpa kursi pelontar pilot.
Perangkat desa mengaku sudah berkomunikasi dengan TNI Angkatan Udara terkait ganti rugi tersebut.
Hingga kini bangkai pesawat masih berada di lokasi kejadian sembari menunggu investigasi dari Mabes TNI.
Dan Lanud sudah datang ke TKP, kemudian kami berkomunikasi langsung bermediasi dengan warga yang menjadi korban kecelakaan ini.
Dan Lanud menyampaikan secara lisan mereka akan mengganti rugi apa pun yang disebabkan oleh kecelakaan ini, kerugian terhadap warga, mereka akan mengganti rugi.
Pesawat tersebut jatuh di sekitar 1,5 km dari ujung landasan.
Menimpa dua rumah yang alhamdulillah tidak ada orang di dalam rumah tersebut.
Saya ingin menyampaikan permintaan maaf kepada pemilik rumah.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa TNI Angkatan Udara dalam hal ini Lanud Roesmin Nurjadin akan bertanggung jawab.